Cadas banget lo, bro. Kalau gini caranya, Roman sama Samuel bakal musuhan, cuy. Yoi.
Viralkan video ini. Devon mau nyebarin video apa ya? Dia kok bawa-bawa persahabatannya Roman sama
Jalani sampai kini aku telah. Eh, sob, doain gue ya. Doain apaan? Kok doa apa minta? Lu mau balik-balik.
Mulu lu ah. Otaknya kebalik juga janjian anak nih. Tahu nggak? Nanti sore.
Gue mau ngedate sama Gina. Doain supaya semua lancar.
Lu kalau doa kayak gitu caranya, itu namanya pemaksaan. Tuhan juga gak bakal ridho doa lu kayak.
Begitu maksa-maksa. Eh, gua kasih tahu sama lo ya, ini bukan pemaksaan. Emang frekuensi cinta.
Gina sama frekuensi cinta gua itu emang udah menyatu. Jadi emang kita jodoh banget dah. Frekuensi apa?
Hai Gina. Kalau dipanggil Bobby senyum dong. Nah, kalau Gina senyum kan Bobby kalau panas.
Dalam hilang panas dalamnya karena senyuman Gina mengandung vitamin C. Eh, Bob, vitamin C itu apa kah? Vitamin cinta.
Wah, sob, kenapa Gina jadi kayak orang kebanyakan makan?
Gina di situ. Gina, Bobby punya tebakan nih buat Gina nih. Tebakan apa, Bu? Tebakannya, tapi ada syaratnya.
Jawab, Gina harus kabulin satu aja permintaan Bobby.
Deal kan, deal kan, deal kan, deal tentunya. Pertanyaannya nih, udah.
Kuda-kuda yang imut adalah ku dapat pacar seperti Gina.
Apa lu pada lu?
Nah, Gina kan nggak bisa jawab.
Berarti Gina harus kabulin satu permintaan Bobi.
Sini ah, deal dong.
Apaan sih ganggu aja?
Anak-anak, buka buku pelajaran bahasa Inggris kalian.
Gina, panggil teman kamu yang masih di luar.
Hari ini kita latihan main basket.
Semangat, semangat.
Yuk. Aduh.
Enggak usah.
Ini tuh paling diurut juga udah sembuh kok.
Kalau gitu gue beli air es dulu ya.
Yaudah lo duduk sini dulu deh.
Udah.
gak apa apa sih
gak ada apa apa
Coba dulu sini.
Kalau gini caranya, Roman sama Samuel bakal musuhan, cuy.
Dia kok bawa-bawa persahabatannya Roman sama Sam?
Kalau persahabatannya sama Samuel makin hancur.
Soal kalian. Bapak mau ke toilet sebentar. Iya, Pak. Jangan pada berisik.
Sam, kaki gue sakit, jatuh pas main basket.
Nanti pulang sekolah, gue antar lo ya, Tik.
Jadi gara-gara SMS dari Samuel lo tega hianatin gue, Tika?
Ya udah sih Bel, lo kenapa sih nggak boleh gue terus?
Sedangkan lo selalu ngejar-ngejar Roman, tapi Roman sama sekali gak ngerespon lo.
Sekarang kelihatan ya, siapa lo sebenarnya?
Eh, pede banget lo jadi orang.
Lagian kan lo tahu, Samuel tuh sukanya sama Wulan, bukan sama lo.
Dia udah bilang sama gue kalau dia udah move on kok dari Wulan.
Gue yakin lo itu cuma jadi pelariannya Samuel doang.
Apaan sih maksud lo?
Udah, biarin dia sirik sama lo, makanya berisik.
You ya, Sam.
Berkat lo, hukuman skorsing gue udah dicabut.
Gue udah tahu semuanya kok.
Lo udah bujuk Tika supaya dia.
Ngadu ke guru.
Thank you banget ya, Sam.
Dan berkat lo juga, orang tua gue di Medan.
Eh, denger ya.
Gue ngelakuin itu.
Biar Tika, cewek yang lagi gue gebet.
Itu gak ngelakuin hal jahat lagi.
Bukan buat lo.
Gak usah kegeeran lah.
Apa pun itu terserah.
Tapi gue tetap berterima kasih ke lo.
Dan gue harap.
Bisa ngebales kebaikan lo ini.
Persahabatan ini telah dewasa pada akhirnya.
Dia memberi nyaman dengan tawa. Dia bahagia dengan kebersamaan. Dia tulus dengan pengorbanan.
Persahabatan ini tak selalu saling memuji, tidak juga ada niat untuk menyakiti.